Artinya kamu harus segera ketemu dia dong. Tapi Mama ikut ya. Enggak, Ma. Biar
Yang nemuin dia dulu. Apa gue nggak salah denger? Pak Imam sudah menemukan gadis lain. Saya harus kasih tahu Nonilia. Nadia sangat suka dengan perkebunan ini.
Tapi sekarang dia sudah pergi.
Siapa lagi yang akan menikmati semua ini?
Maaf, kami membawa pesan penting untuk Bapak.
Saya sudah tahu.
Pasti berita tentang kematian cucuku Nadia.
Oh, bukan, Pak.
Silakan, Bapak baca sendiri.
Allahu Akbar, ya Allah.
Ada apa, Chris?
Mbak Nadia, kek.
Mbak Nadia masih hidup, kek.
Nia juga masih hidup dan sekarang Mbak Nadia ada di rumah sakit, kek.
Sebelum saya melihat dengan mata saya sendiri sosok Nadia.
Saya tidak akan percaya.
Baik, Kek, baik.
Saya akan segera menjemput Mbak Nadia ke rumah sakit.
Si Tua Bangka tuh udah siap tanda tangan ya?
Tapi Nadia masih hidup, Bos.
Ya.
di sini boleh
saya akan men kila

nah perasaan saya
walaupun eka tidak pernah jumat
karena mereka cikgu beli belah
Mat.
Dia. Kakek.
Di mana?
Kamu tenang dulu ya.
Kita di rumah sakit, Nat.
Kemarin kita kecelakaan.
Tapi alhamdulillah kita bisa selamat, Nat.
Sebelum kalian sadar.
Kami telah menemukan identitas kalian.
Dan kami telah menghubungi keluarga kalian.
Kami mengabarkan bahwa.
Jangan banyak bergerak dulu ya.
Kamu istirahat aja dulu ya.
Kakek pasti khawatir.
Tolong jangan biarkan dia banyak bergerak ya.
Karena kondisinya masih sangat lemah.
Saya permisi dulu ya.
Makasih ya, Sus.
Kasih. Engkau masih memberikan aku
Ibu udah sadar?